Suasana Jalan Siliwangi, Kelurahan Karawang Wetan,
Kecamatan Karawang Barat, Selasa sore berubah mencekam.
Dua kelompok pelajar SMP terlibat tawuran di tengah jalan.
Mereka saling serang dengan celurit, sabit, samurai hingga petasan.
Ada yang menaiki motor.
Ada juga yang sambil berlari mengejar kelompok pelajar lainnya.
Menurut saksi, sebelum tawuran pecah,
Salah satu kelompok sempat berputar-putar di lokasi untuk memastikan kehadiran kubu lawan.
Belum diketahui asal sekolah para pelaku tawuran ini.
Dan tidak ada polisi berada di lokasi saat tawuran terjadi.
Tawuran berakhir setelah para pelajar dibubarkan warga.
Selasa pagi, Polrestabes Surabaya menggelar sosialisasi dan razia ratusan ponsel.
Milik pelajar di SMK Negeri 7 Surabaya, Jawa Timur.
Polisi bersama guru mengecek percakapan WhatsApp dan media sosial pada ponsel.
Lantaran sering kali dijadikan wadah untuk janjian tawuran maupun perekrutan anggota gangster.
Pengecekan ponsel ini pun dilakukan secara random atau acak karena banyaknya siswa.
Dalam razia ini, empat siswa kedapatan menyimpan film porno pada ponselnya.
Mereka kemudian diminta menghubungi orang tuanya untuk segera menemui pihak sekolah sekaligus diberikan pembinaan.
Wakasat Bimas Polrestabes Surabaya AKP Ahmadi menyebut,
Giat sosialisasi dan sidak ini akan terus digelar di sejumlah sekolah.
Sebagai langkah awal mencegah pelajar terpengaruh kegiatan perkumpulan gangster yang sedang marak di Surabaya.
Tim Liputan CNN Indonesia.